Hari ulang tahun ke-74 TNI di Bali diisi kegiatan lari ultramaraton mengelilingi Pulau Bali sepanjang 374 km.
Prajurit TNI Serka Dewa Gede Astawa berhasil menyelesaikan maraton selama 5 hari.
Dan berakhir pada puncak peringatan HUT ke-74 TNI di lapangan Renon Denpasar pada Sabtu pagi.
Diiringi 100 pelari dari kalangan TNI dan komunitas lari di Pulau Bali.
Serka Dewa Gede Astawa memasuki lapangan Niti Mandala Renon Denpasar Sabtu pagi.
Anggota Kodim 1626 Bangli ini mengikuti kegiatan bertajuk Run for Bali dengan mengelilingi Pulau Bali sejauh 374 km pada 1 hingga 5 Oktober.
Bertepatan dengan upacara peringatan hari ulang tahun ke-74.
Denpasar. Serka Dewa Gede Astawa start di Denpasar dengan menyelesaikan 4 etape, di antaranya melewati
Kabupaten Karangasem, Buleleng, Jembrana, dan berakhir di lapangan Niti Mandala Renon Denpasar.
Ia mengaku bangga dapat menyelesaikan maraton selain persiapan yang matang.
dan berakhir pada puncak peringatan harian ke tujuh puluh empat tni di lapangan niti mandala renon dan pasar

Dandim 1626 Bangli, Letkol Infantri Himawan Teddy Laksono, berterima kasih atas terselesaikannya kegiatan Run for Bali oleh Dewa Gede Astawa dengan baik dan lancar.
Bagaimana dia berkomitmen, saya mampu karena atlet ultra run bisa melewati 374 ataupun membanggakan nama Bali karena mengelilingi Pulau Bali.
Kemudian dari kejujurannya, dia jujur memang.
Tanpa ada sedikit pun jarak yang tanpa dilalui.
Memang semuanya dari titik start dan finish apa yang dia lakukan.
Serka Dewa Gede Astawa yang kerap mengikuti kompetisi maraton di kancah nasional dan internasional.
Menjadi salah satu pengisi kegiatan HUT ke-74 TNI yang digelar Kodam 9 Udayana di lapangan Niti Mandala Reno Denpasar.
Sejumlah atraksi pun disuguhkan prajurit TNI lain.
Seperti melopati cincin api dan memecahkan balok.
Tim Liputan CNN Indonesia.